Jessica Kumala Wongso, tersangka pembunuhan Wayan Mirna Salihin, diserahkan Polda Metro Jaya kepada Kejaksa Penuntut Umum Jumat pagi.
Polda Metro Jaya menyatakan Jessica dalam keadaan sehat.
Setelah berkas perkara tersangka pembunuhan Mirna ini dinyatakan lengkap atau P21 oleh jaksa pada pukul 10 pagi.
Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya menyerahkan Jessica ke Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Selain tersangka, 37 barang bukti juga diserahkan kepada jaksa.
Yang bersangkutan dalam keadaan sehat. Yang bersangkutan disampaikan dalam keadaan sehat dan cakap untuk diserahkan ke tahap 2.